Kemahan santriwati. Kok pada teriak-teriak ya? Tenang, tenang, tenang, tenang, tenang semuanya, tenang.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Baik para santriwan dan santriwati, alhamdulillah kita selamat sampai lokasi perkemahan ya.
Dan sekarang kalian boleh buat tenda masing-masing. Kalau yang nggak bisa buat tenda, nggak usah segan-segan.
Untuk minta tolong Ustadz ataupun Pak De. Saya mau nanya Pak Ustadz. Ya, Lukman. Cara diriin tenda gimana ya? Alah.
Gampang. Rebus air sampai mendidih, tendanya masukin ke air, seduh.
Bikin kopi. Makanya dengerin dulu. Nanti itu ya. Di dalam tenda itu ada buku petunjuknya. Nah, kalian.
Baca buku petunjuknya, kalian lakukan sesuai dengan apa yang ada di buku petunjuk. Kalau masih nggak
Bisa juga baru deh tanya sama Ustadz Ridwan, kalau nggak Ustadz Musa atau Pak D. Betul itu apa yang.
Dikatakan Ustadz Musa ya. Pokoknya kalian semua di sini harus belajar mandi mandiri. Ya, Sobri. Tapi kalau
Sekarang kita nih.
Lapar Ustadz, gimana? Makanlah. Ulala. Oh, tenang Sobri, tenang. Di sekitar sini banyak sekali.
Makanan. Tapi makan pakai apa, Ustadz? Pakai ayam goreng gitu, Ustadz? Pakai daging sapi? Oh, enggak.
Tidur, kapan kerjanya?
Nanti tenang aja urusan makanan.
Ada Mpo Siti sebagai seksi konsumsi.
Kamu gak usah khawatir, bukan begitu Ustadz?
Iya, betul sekali apa yang dikatakan Ustadz Musa ya.
Untuk makan nanti ada waktunya.
Pokoknya kita di sini selain belajar mandiri.
Kita akan belajar tentang kebersamaan.
Ya udah, sekarang kalian boleh buat tenda masing-masing.
Untuk para santriwan.
Buat tendanya ke arah sebelah sana ya.
Ke arah sini.
Dan untuk santriwati bangun tendanya ke arah sana.
Nah, habis selesai kalian buat tenda.
Kalian akan melaksanakan sholat.
Sholat zuhur. Ya udah, ayo sekarang buat tendanya ya.
Yang semangat ya.
Kerjasama, ingat kerjasama. Segar banget.
Aduh, berat, berat.
Kok pada diem?
Lihat dong yang lain.
Udah pada diriin tenda.
Dodot, Lukman, Indra.
Kalian diriin tenda.
Cari kayu bakar.
Kamu aja sama Lukman yang cari kayu.
Aku tuh ketua di sini.
Kamu mau ngelawan aku, ah?
Kalian harus turutin.
Mau, mau.
Dasar tukang lapor, tukang ngadu.
Nah, gitu dong, Kal.
Kamu harus semangat dan akur.
Betul tidak?
Pak De.
Oke.
Pak De lihat.
Waduh, Pak Ustadz.
Saya belum ngeliat.
Masa nggak lihat sih?
Kenapa, Pak?
nancep tuh liatin tuh

Telunjuk ke pantek begitu Pak De.
Kok bisa sih?
Aduh, pakai dalam begini.
Pak De, Pak De.
Padahal lagi ngapain itu main tumbuk-tumbukan?
Oh, ada lagi numbuk.
Numbuk rujak ya?
Oh, emang dari kapan ada rujak pasak?
Itu supaya tendanya.
Bikin tenda tuh yang kayak gini.
Udah pada terusin dah, lanjutin dah ya.
Udah, saya mau ngamanin barang anak-anak dulu ini.
Oh, Pak De.
Sobri sama Haikal keluar.
Katanya sih mau ambil kayu bakar.
Ya, anak gimana sih?
Itu anak ya, Haikal sama Sobri kenapa sih?
Nanti kalau mereka nyasar terus hilang.
Kita semua yang repot nih.
Sekarang kamu Dodot.
Kamu balik lagi ke tenda kamu ya.
Nanti biar Ustadz yang akan cari ya.
Waalaikumsalam.
Pri, emang kita mau ngapain sih nyari kayu bakar?
Kan kita nggak tahu jalannya.
Aduh, udah ikutin aja kal.
Kita itu nyampe.
Kan kita kan gak disuruh sama Ustadz Musa, Ustadz Ridwan, Pak De.
Sebenarnya aku tuh kebelet pipis, Kak.
Ini anak kenapa nggak bilang dari tadi sih?
Pipis aja kenapa di pohon kayak di apa kek.
Yaudah, kamu tunggu sini.
Aku mau cari toilet, oke?
Ya. Nah, pipis di sini aja nih.
Lah semalam kamu taruh di mana loh barangnya itu?
Cari yang bener tuh.
Lah, orang tadi kan malam.
Malah.
Lagian juga kan kita buru-buru.
Ya tapi podo ae lah malam siang.
Cuma akalmu itu nyaruna di mana itu harus.
Instingnya tuh harus kuat.
Lu inget-inget yang bener dong lu ah.
Ya kan lu juga yang ikut ngubur.
Emang tadi kan suasananya malam, buru-buru, ya kan?
Sekarang kan siang.
Beda suasananya, aku juga bingung.
Coba udah tukaran, jangan tukaran, jangan berantem.
Kan semalam aku jadi umpan.
Dan kita tuh sesama rampok itu harus kompak.
Di mana? Ingat-ingat lokasinya.
Rampok bukan sih?
Motorku kreditan piye lho dijaga? Kreditan.
Aduh, nggak jadi deh.
Temenin aku cari toilet tuh, Kal.
Ribu.
Itu perampok, Pri.
Waduh, gawat itu anak kecil tahu kalau kita rampok.
Kita tangkap, kita tangkap.
Kejar, kejar dah.
Nyemot, nyemot dari mana nyemot baru nyampe. Nyemot apa tenyom?
Kaki saya dinyemot.
Itu? No, lihat aja no, ada apa?
Ada apa di dalam? Itu lihat masih gerak-gerak.
Jadi yang gerak-gerak tadi yang megang kaki positif.
Nah, taruhin aja di situ.
Kenceng ya, Dot. Nah, kencengin lagi aja, Dot.
Biar ini apa nggak jatuh-jatuh.
Pasang lagi yang bener.
Udah kenceng nih.
Di kemahan santriwati.
Kok pada teriak-teriak ya?
Butet punya ide.
Jadi, dengan menggunakan pisang ini,
Memakan pisang ini lalu pergi begitu.
lalu pergi begitu
lalu pergi begitu
Kenapa kalian semua tertawa?
Apa?
Siapa yang makan ini? Monyet yang ambil.
Tapi porsinya besar kali ya.
Terus bagaimana ini?
Butet masih punya stok.
Dadah.
Tadi sih aku denger sih katanya.

Ya ampun, sama monyet aja takut.
Emang kamu berani sama monyet?
Ular raksasa aja Indra nggak bakal takut.

Buruk.
Banyak banget stoknya.
Kalau begitu, kita berikan saja kepada monyetnya.
Bismillahirrahmanirrahim. Ayo. Ya, mana?
Monyetnya segini doang kecil.
Gini juga bisa.
Dah, ular.
Ini kan cuma tambang.
Indra ya takut sama tambang.
Katanya aku nggak takut sama monyet.
Kirain cuma tamu.
Gak takut kok.
Dalam surat An-Nahl.
Allah itu tidak menyukai.
Orang yang suka menyombongkan diri.
Orang sombong itu temennya.